Mudah-mudahan ibu gak berpikiran macem-macem.
Karena niat aku beneran mau kuliah.
Ibu jangan khawatir ya.
Aku tahu kok ibu minta aku untuk gak nemuin pangeran.
Dan aku beneran mau pergi kuliah, Bu.
Lagian kan ibu tahu sendiri.
Kalau sekarang Pangeran pulangnya ke apartemen Om Alex.
Jadi aku juga gak mungkin bisa nemuin pangeran.
Terus ibu minta maaf ya.
Ibu bukannya mau ikut campur masalah privasi kamu.
Aku balikin gak ya handphonenya Putri?
Takutnya Putri diem diem berhubungan lagi sama pangeran.
Selamat malam, Bu.
Maaf kalau aku ganggu waktu Ibu.
Aku cuma mau bilang.
Kalau ibu bisa percayain aku.
Buat jauhin Putri dari orang-orang yang gak bisa ibu percaya.
Bahkan dari orang-orang yang menyakiti Putri.
Karena aku menganggap Putri udah kayak seperti saudaraku sendiri.
Sebenarnya aku senang karena Mel.
Mau membantuku untuk melindungi Putri.
Tapi aku merasa gak adil kalau harus menjauhi Putri dari Citra.
Walaupun Citra udah membohongi aku.
Aku jadi merasa bersalah ya.
Waktu itu aku udah suruh jauhin Putri dari Rizky.
Padahal mereka sama sekali nggak tahu masalah Lydia.
Aku jadi lupa masalah Lydia ya.
Gimana kelanjutan masalah Lydia?
Semua ini gara-gara aku mikirin Putri sama Pangeran.
Aku harus kuat kalau sampai terjadi.
Lydia beneran terlibat masalah ini.
Aku nggak bisa bayangin kalau dia terlibat masalah Mas.
Semoga kamu cepat sembuh ya.
Dan semoga kamu mimpi indah.
Aku mau ngabarin kalau pangeran tampan kesayangan kamu ini udah balik dari rumah sakit.
Aku tinggal di apartemen papa.
Oh iya, mau ngasih tahu satu lagi.
Kalau aku kangen banget sama kamu.
Ternyata Putri Usus Goreng belum tidur.
Pangeran, ini udah malam. Kamu tuh harusnya istirahat.
Putri aja udah istirahat.
Pangeran, ini udah malem.
Kamu tuh harusnya istirahat.
Putri aja udah istirahat.
Ya ampun, ini kan suaranya ibu.
Semoga aja Putri Usus Goreng gak kena masalah gara-gara voice note dari gue.
Ibu tahu kamu pasti menderita karena harus terpisah dari pangeran.
Tapi cuma itu pilihan yang terbaik untuk kalian.
Aku memang meminta Putri untuk menjauhi pangeran.
Tapi bukan berarti aku harus mencampuri privasi anakku sendiri.
Selamat tidur, sayang. Dari awal kecurigaan saya sudah ada. Dan saya
Sudah prediksi itu, Pak Aris, bahwa sewaktu-waktu Bu Lydia akan kabur ke luar negeri. Makanya itu kan, dia manfaatin anaknya untuk kabur bersama ke luar negeri. Yes, untung aja kita bisa pegang orang yang ngurusin visanya. Saya harus
Pastikan Pak Aris, Bu Lydia tidak akan ke mana-mana sampai kasus Pak Jaka itu selesai.
Besok kita ketemu di kantornya Bu Lydia.
Sebelum berkasnya kita limpahkan ke pihak berwajib.
Dengar rencana Bu Lydia mau kabur ke luar negeri, makin.
Besar dugaanku terhadap Bu Lydia.
Pasti Bu Lydia ada kaitannya semua dengan Pak Jaka.
Mudah-mudahan ibu gak berpikiran macem-macem.
Karena niat aku beneran mau kuliah.
Ibu jangan khawatir ya.
Aku tahu kok ibu minta aku untuk gak nemuin pangeran.
Dan aku beneran mau pergi kuliah, Bu.
Lagian kan ibu tahu sendiri.
Kalau sekarang Pangeran pulangnya ke apartemen Om Alex.
Jadi aku juga gak mungkin bisa nemuin pangeran.
Terus ibu minta maaf ya.
Ibu bukannya mau ikut campur masalah privasi kamu.
Kalau semalam ibu tuh buka voice note juga.
Iya, aku bisa paham kok, Bu.
Aku tahu ibu khawatir banget.
Kalau sampai aku nemuin pangeran diam-diam.
Aku paham kenapa ibu khawatir sama aku.
Tapi sulit juga, Bu.
Buat aku nahan perasaan aku ke pangeran.
Karena aku cinta sama pangeran.
Kamu mikirin apa sih, Put?
Kamu kelihatan sedih.
Udah, aku gak apa-apa, Bu.
Yaudah kalau gitu aku berangkat ya, Bu.
Beneran kok, aku kuliah.
Aku janji gak bohong sama ibu.
Putri pasti sedih mikirin pangeran.